Pembangunan Tugu Bung Karno di kawasan Bung Karno Sports Center Banyuasin, Sumatera Selatan menuai sorotan karena terkesan asal-asalan.
Padahal anggarannya mencapai 500 juta rupiah.
Patung itu terlihat tubuh Bung Karno gemuk, tidak mirip dengan patung-patung Bung Karno lainnya sudah ada atau yang sudah dibangun selama ini.
Lalu bagaimana respon dari Dinas Pekerjaan Umum Tata Ruang Banyuasin?
Soal ini kita langsung bahas bersama dengan Kepala Dinas Pekerjaan Umum Tata Ruang Banyuasin, Pak Ardi.
Arfani, selamat malam. Assalamualaikum Pak Ardi.
Selamat malam, assalamualaikum Pak.
Ya Pak Ardi, saya langsung saja minta kejujuran Anda.
Kalau Anda melihat di postingan media sosial, seperti apa wajah Bung Karno?
Apakah benar tidak mirip? Kalau saya menilai tidak mirip, Pak.
Ya, benar Pak. Memang posisi sekarang belum mirip Pak, bukan tidak mirip.
Karena pekerjaan masih berproses di lapangan.
Patung ini sendiri dibuat di lokasi, Pak, di lokasi pekerjaan.
Bukan dipesan udah jadi.
Kami harap warga bersabar karena ini masih berproses dan pengerjaannya masih sampai bulan Desember sesuai dengan kontrak.
Desember tahun ini ya Pak ya, artinya masih panjang waktu yang akan bisa dimanfaatkan begitu ya Pak Ardi.
Pak Ardi, kemudian kalau melihat proses tendernya seperti apa Pak gambarannya?
proses tender itu dilangsungkan
Eh,
proses tender itu dilangsungkan
Itu dilangsungkan.
ULP berjalan sebagaimana mestinya sesuai dengan peraturan dan ketentuan.
Tidak ada hal-hal yang janggal terhadap proses pengadaan barang tersebut.
Baik, bisa digambarkan dari awal mulai proses tender sampai siapa pemenang tendernya.
Kemudian pengawasan seperti apa, Pak Ardi?
Proses tender dilaksanakan oleh PPK.
Pengawasan ada tim dari kami, Pak.
Dari kantor ini.
Pemenang tender itu CP Ataki, Pak.
Dengan kontrak kurang lebih 495 miliar.
Baik, Pak Ardi, ini kan patung sudah dibuat ya Pak ya.
Sudah hampir 90% informasi yang saya tangkap di lapangan.
Tapi kalau untuk mencoba untuk memiripkannya dengan Pak atau Bung Karno.
Seperti apa nanti usaha yang akan dilakukan?
Pak, kami beri kesempatan kepada rekanan yang sedang mengerjakan sekarang ini.
Untuk memperbaiki langkah apa yang diambilnya.
Terus seminggu kemudian ke depan apabila tidak ada perubahan.
Akan kami ambil tindakan, akan kami hentikan rekanan ini.
Dan pengerjaan selanjutnya akan kami oper kepada pekerja lain atau perusahaan lain, Pak.
Baik, Pak Ardi, tadi saya tangkap statement Anda.
195 miliar itu untuk kawasan sport center seluruhnya atau satu patung saja 195 M, Pak?
Ini pekerjaan 495 juta, Pak.
Itu untuk pengerjaan patung mulai dari fondasi.
Fondasi sendiri kedalamannya itu 4 meter, terus naik.
Patungnya sendiri rencananya akan dibangun setinggi 6 meter, Pak.
Mulai dari bawah.
Termasuk ada taman nanti di bawahnya.
Berarti tidak benar ya Pak ya informasi yang beredar itu jumlah satu patung Bung Karno 16 M.
Tidak benar, Pak.
Itu informasi menyesatkan karena tidak ada konfirmasi terhadap dinas.
Ataupun terhadap bagian dari pekerja di proyek ini.
Kemudian juga pemenang tender ini saya himpun di lapangan ada CV Ataki.
Ada CV berikutnya yang beredar W dari Elnita Sukses. Ini satu.
CV yang sama atau CV yang sama atau bagaimana ya Pak?
CP Attaki Pak yang benar.
CPATK hanya satu, nah yang lain nggak ada.
Sesuai dengan kontrak.
Baik, kemudian pengawasan Anda seperti apa, Pak, di lapangan?
Bisa Anda evaluasi ke tender?
Bukan.
Sekarang udah berkontrak.
Jadi kami evaluasinya tetap ke perusahaan, Pak.
Itu yang kami tekankan.
Ini beralamat di Kota Palembang begitu ya Pak ya.
Kemudian apa yang Anda lakukan dengan CV Attaki ini ke depan?
Agar komentar netizen itu lebih pedas ya Pak ya.
Lebih banyak masukan juga.
Bisa Anda terima dengan lapang dada dan juga sebagai bahan evaluasi ke depan?
Upaya apa yang Anda lakukan dengan CV Atak ini, Pak?
Ke depan akan kita evaluasi, Pak.
Terkait keikutsertaannya dalam pembangunan di Kabupaten Banyuasin.
Apabila ini mengecewakan kami, akan kami berkeliswa ke depannya.
Pak Ardi Arfani, terima kasih untuk elaborasinya bersama kami.
Penjelasan lebih lengkap.
Tapi 490 lebih begitu ya Pak?
Hampir 500 juta rupiah untuk patung Bung Karno ini di Banyuasin.
Begitu ya Pak ya?
Terima kasih Pak Ardi Arfani, Kepala Dinas Pekerjaan Umum Tata Ruang Banyuasin.
Salam sehat, Pak Ardi.